Ayo joget lagi yuk. Ya aku udah bilang sama
Kamu kan aku tuh emang gak bisa ya ngikutin cara hidup kamu, Satria. Aku tuh malu semua orang ketawain aku. Kamu tahu semua orang ketawain aku. Apaan?
Jangan mentang-mentang sekarang Nontalita udah balik ke rumah ini terus Mas Sakti bisa ngelakuin apa aja ya, Mas.
Mas Sakti bisa seenaknya sama Non.
Talita.
Saya harus keluar dari rumah ini, Non.
Talita, lihat nih, dia mau berhenti.
Udah, you tanya sama Talita.
You boleh pergi apa enggak, you?
Dia bebas pilih.
Ayah cahaya ayah, you beneran mau pergi you.
Waduh, kalau you pergi mainan terbaik I bisa hilang deh.
Saya permisi, Non.

Ayo.
bandung body club
Udah nggak tinggal di rumah Sakti, Sat.
Ya aku nggak setuju aja sama pilihannya Nontalita.
Nontalita lebih milih Sakti daripada Raka.

Nggak bisa tinggal serumah sama orang yang ngerebut kebahagiaannya Nontalita.
Ya, aku juga setuju tuh, Ayah.
Kalau aku lihat tuh emang Sakti tuh nyebelin banget emang ya.
Kayaknya sok gimana gitu loh dia tuh.
Untung dia nggak suka sama kamu.
Kalau disuka sama kamu sih udah aku hajar.
Sekarang kamu mau ke mana?
Aku sebenarnya nggak tahu, Sat.
Oke, kalau gitu gini, aku.
Aku sewain kamu apartemen aja.
Ya, kamu tinggal di sana ya.
Gini, atau gini, atau.
Aku sewain rumah aja ya.
Atau kamu tinggal di rumahku aja.
Nggak usah, Sat.
Kamu udah terlalu banyak bantu aku.
Kalau kamu bantu aku terus.
Yang ada aku malah inget sama kebohongan kamu.
Nggak enak gitu sih.
aku bantuin kamu
Aku janji aku gak akan bohong lagi sama kamu.
Sekarang gini deh, aku.
Aku antar kamu ya.
Ini beneran mobil aku ini.
Aku anter ya.
It.
aku bisa sendiri they
Kak, kamu gak apa-apa kan?
Udah, aku jalan dulu ya.
Raka, aduh, kamu jangan terlalu memikirkan deh.
Kamu kan masih muda.
Kan masih ada nenek, masih ada mama kamu.
Kalau dipikirin terus nanti kamu bisa-bisa depresi loh, Kak.
Nenek nggak usah khawatir ya.
Aku bantu ya.
Enggak usah, nggak apa-apa.
Kamu pulang atau kamu nunggu di situ?
aku tunggu aja disini deh
Terima kasih ya, Sat.
Ya nggak apa-apa, aku balikin ke kamu.
Ini nggak adil, Ayah.
Ini sama sekali nggak adil. Kamu musuhin aku karena aku orang kaya.
Aku nggak pernah minta dilahirin dari keluarga yang kaya.
Lagian yang kaya itu kan orang tua aku, bukannya aku.
Atau gini deh ya.
Mulai sekarang, tolong kasih aku kesempatan ya.
Supaya aku bisa buktiin ke kamu.
Gak semua orang kaya itu sama kayak pikiran kamu, Ayah.
Dan aku nggak sama sama yang Judit bilang.
Tolong kamu mau kasih kesempatan aku ya.
Udahlah, itu udah nggak penting, Satria.
Loh ayah, ayah, itu penting supaya kamu tahu.
Itu penting loh, Ayah. Kamu mau ya?
Oke, kalau gitu nanti malam aku jemput kamu.
Ya, aku pulang dulu ya.
Tempat yang musiknya enak.
Mana semuanya semua pada joget.
Di situ pada joget semua.
Itu lihat, ini tempat musiknya enak banget.
Kamu rasain tuh beatnya.
Ah, enak banget nih Ayah. Ayo kita turun. Turun, ayo, turun Ayah. Turun, ayo turun.
Maksudnya itu kita joget di sana. Tuh, udah.
Udah joget semua. Alah, ayo langsung sini ya.
Nggak masalah. Aku ajarin nanti, yang penting kita sana dulu yuk, sini kita nikmatin dulu.
Lihat tuh orang-orang semua pada joget, ya kan?
Nikmatin musiknya, beatnya, iramanya, ketukan semua.
Joget sebisa kamu deh. Sebisa kamu aja.
Ya udah, dangdut deh, nggak apa-apa.

Aku kamu tahu semua orang ketawain aku kan? Enggak, ayah. Aku tuh malu, Satria, bener. Aku ini orangnya sederhana. Aku nggak bisa ikut cara kamu seperti ini. Kita tuh beda, Sat.